Meluncur akhir pekan lalu, dua dari tiga relaksasi yang masuk dalam paket kebijakan ekonomi jilid 16 akan berlaku bulan November ini.
Di antaranya adalah tax holiday atau pembebasan pajak dan daftar negatif investasi.
Sedangkan pada pelonggaran devisa hasil ekspor, Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian dan Bank Indonesia sepakat aturan ini baru berlaku pada 1 Januari 2000.
Lalu apakah jurus pembaruan kebijakan ini cukup efektif meraup investasi asing di dalam negeri?
Efektivitas jurus genjot investasi ala Jokowi akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah bergabung bersama kami di studio Direktur Eksekutif Center of Reform on Economic atau CORE Indonesia, Muhammad Faisal.
Pak Faisal, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Pak Faisal, tujuan paket kebijakan jilid 16 ini kan untuk menarik investasi asing supaya masuk ke dalam negeri.
Dari pembaruan kebijakan tersebut, apakah Anda melihatnya ini efektif?
Ya, ini cukup mengejutkan buat saya ya, karena kalau kita melihat sebetulnya kebijakan pelepasan DNI itu sudah pernah dilakukan di paket kebijakan sebelumnya. Ya, dan
Dan terbukti DNI dan juga termasuk tax holiday juga pernah sudah dilakukan.
Itu tidak efektif.
Pemerintah melihat sebetulnya akar permasalahan kenapa masih belum efektif, kenapa masih investor asing belum tertarik untuk masuk, itu sebetulnya akarnya permasalahannya di mana?
Apakah betul hanya karena kurang luas sektornya ya, atau tidak tepat sektornya, atau dari sisi persentase kepemilikan asing yang kurang banyak, atau ada permasalahan yang lain.
Pak Faisal, saya tertarik dengan pernyataan Anda bahwa tax holiday dan DNI itu tidak efektif sebelumnya ya.

Yang membuat Anda menilai bahwa kebijakan tersebut tidak efektif sebelumnya?
Alat ukur apa, benchmarknya apa begitu sehingga bisa dikatakan tidak efektif?
Ya, seperti yang sudah disebutkan sendiri oleh pemerintah, dari sekian banyak DNI yang dibuka ya sebelumnya, di antara 80 sekian, 83 kalau tidak salah, itu belum efektif.
Dan 50 sekian sektor itu katanya sama sekali tidak menarik bagi investor.
Nah, jadi kan ini menjadi tanda tanya bagi kita.
Sebetulnya apa yang membuat menjadi investor itu kurang tertarik untuk masuk ke sektor sektor tersebut di Indonesia?
Nah, jadi kalau kita melihat di negara negara yang lain yang punya daya tarik investasi yang lebih besar, China misalkan, Vietnam ya.
Nah, itu yang menjadi kuncinya sebetulnya adalah masalah kepastian kebijakan ya, arah kebijakan daripada pemerintahnya.
Ini yang sangat dipegang oleh investor.
Saya sebutkan saja beberapa contoh.
Misalkan dulu ada kebijakan.
Untuk investasi di smelter, untuk pembangunan smelter.
Nah, tapi kemudian menjelang beberapa tahun, karena itu kebijakannya berbarengan dengan kebijakan larangan untuk ekspor konsentrat ya, mineral.
Tapi kemudian dalam beberapa tahun berubah.
Nah, padahal investor yang sudah masuk ke smelter sudah menanamkan investasi yang sangat besar untuk bangun smelter.
Nah, dengan berubahnya kebijakan otomatis itu akan merugikan bagi investor yang sudah masuk.
Nah, ini kan catatan buruk bagi kita.
Contoh yang lain misalkan pembangunan kawasan ekonomi khusus di Semangke.
Sudah masuk Unilever ya, berpindah dari Medan.
Tapi kemudian yang dijanjikan infrastruktur dan fasilitas itu tidak kunjung ada.
Sehingga itu merugikan bagi investor.
Nah, saya pikir hal hal seperti ini yang sangat fundamental ya bagi investor untuk melihat.
Karena ini menyangkut kepastian bisnis mereka ke depan.
Karena investasi jangka panjang.
Nah, jadi permasalahan permasalahan yang mendasar seperti ini yang semestinya harus diperbaiki dulu.
Sebelum masuk kepada permasalahan.
Tapi terlepas dari evaluasi Anda tadi, kebijakannya sudah dikeluarkan ini oleh Presiden Jokowi begitu yang jilid ke-16.
Kalau kita lihat, mungkinkah dengan adanya kita berikan tenggang waktu yang lebih lama untuk menilai, bisakah ini kemudian menjadi efektif?
Apakah kalau dilihat dari jangka pendek dan jangka panjang sama sekali tidak akan efektif, Pak Faisal?
Kalau kita mengukurnya hanya dari seberapa besar.

Hanya dari situ ya.
Kita belum berbicara sampai kepada value added yang kita diterima.
Jadi ada kemungkinan memang bisa menaikkan.
Dari segi nominal investasinya.
Segi nominal investasi mungkin ada progresnya ya.
Tapi walaupun saya pikir juga dari sisi besarannya tidak seperti yang kita ekspektasikan, kita prediksikan.
Karena ada beberapa masalah.
Jadi pertama di tahun depan saja 2019 ini ada terjadi perlambatan pertumbuhan ekonomi global.
Terutama oleh negara negara maju dan negara emerging markets yang menjadi mitra utama kita.
Nah, otomatis kalau pertumbuhannya melambat, biasanya investasi juga ikut tertahan.
Yang kedua, kita juga bersaing dengan negara negara lain dalam hal insentif.
Dalam hal bukan hanya insentif sebetulnya.
Dalam hal faktor faktor yang mempengaruhi investor untuk bisa masuk ke negara tersebut.
Nah, salah satu yang menjadi sorotan adalah itu tadi.
Yang saya sebutkan adalah kepastian kebijakan.
Jadi ada kompetisi di sana.
Lalu hal-hal itu, nah hal-hal itu tersebutlah yang kemudian mempengaruhi sejauh mana sebetulnya efektivitas dari kebijakan-kebijakan untuk mendorong investasi itu bisa efektif.
Jadi bukan hanya permasalahan DNI-nya.
Tapi itu kita baru menyorot pada besarannya ya.
Nilai US dollar masuk gitu ya.
Nah, belum hal-hal yang terkait dengan multiplier effect.
Kita saya pikir sudah menjadi common knowledge.
Bahwa dalam banyak kasus ya investasi asing yang masuk itu dampaknya terhadap ekonomi dalam negeri itu masih minimal.
Ya, belum, at least lebih banyak yang kembali keluar dibandingkan yang stay di dalam negeri.
Sebut saja dalam hal pelibatan pelaku di dalam negerinya.
Kemudian pengembangan penyerapan tenaga kerjanya.
Kemudian juga dalam hal ekspornya misalnya.
Jadi banyak hal yang sebetulnya perlu kita soroti ya.
Dan lebih berhati-hati.
Terutama dalam membuka investasi ke sektor sektor yang.
Pak Faisal, tadi nadanya ini cukup pesimis ya.
Bahwa kebijakan baru ini akan efektif.
Tapi setidaknya bisakah kebijakan ini kemudian mencegah capital outflow?
Terutama ini untuk pertama ya, kalau capital outflow sering kali dikaitkan dengan investasi portfolio.
Mungkin juga dari sisi FDI.
Kalau kemudian ada kebijakan kebijakan yang kontraproduktif.
Yang terjadi di dalam negeri yang menyebabkan perpindahan investasi gitu ya.
Nah, misalkan ya banyak hal.
Tapi dari efek global saja kan Amerika, The Fed terus menaikkan tingkat suku bunga acuannya.
Itu kan salah satu faktor yang cukup dominan ini untuk menarik capital dari dalam keluar balik keluar lagi begitu.
Dan terutama itu di portfolio ya.
Nah, sementara DNI ini lebih banyak ke FDI.
Jadi investasi langsung.
Pembangunan di mana-mana, kemudian bahkan sampai ke Papua, dan ini belum sepenuhnya terjamah.
Rata-rata ini pembangunannya menggunakan dana asing.
Menurut Anda ini bagus atau tidak sebenarnya?
Untuk sektor sektor yang saya pikir kita memang tidak mampu ya untuk bisa menarik investasi.
Dan juga untuk sektor-sektor yang apa istilahnya.
Nilai strategisnya itu tidak terlalu besar.
Itu mungkin ada sebagian yang bisa kita buka untuk asing ya.
Nah, misalkan saja contohnya kalau misalkan asing ingin masuk ke sektor kesehatan yang bukan basic ya, yang
Karena kalau kesehatan ini kan basic needs.
Jadi untuk yang ceruk yang basic needs-nya itu memang harus harganya harus affordable bagi masyarakat.
Nah, kalau swasta bisa masuk ke mungkin ke yang lebih komersial.
Dan untuk melayani yang ceruk masyarakat yang selama ini tidak terlayani mungkin bisa.
Apalagi mungkin di Indonesia Timur.
Tapi kalau untuk sektor-sektor yang strategis ya, apalagi yang kita masih butuh keterlibatan pelaku lokal terutama UMKM.
Beberapa di antara sektor yang disebutkan itu adalah sektor sektor yang menjadi sektor yang banyak UMKM bermain di situ.
Jasa akupunktur dan sebagainya.
Akan ditaruh di mana sebetulnya ya peran UMKM bersama dengan investor asing.
Kalaupun kemudian ada kemitraan, kemudian seperti apa ya.
Karena selama ini juga kemitraan antara industri besar dan industri kecil UMKM itu juga kurang.
Nah, Pak Faisal, ada bahkan tanggapan yang cukup ekstrim yang mengatakan Indonesia ini dijual ke asing begitu.
Benar tidak sih menurut Anda?
Ya, saya tidak ingin
Label yang terlalu ekstrim seperti itu.
Karena kita bukan anti investasi asing, sama sekali tidak ya.
Bahkan kalau kita lihat dari banyak negara emerging markets, pesaing pesaing kita itu lebih bagus dalam menarik investasi asing.
Sehingga ikut mendorong pertumbuhan ekonomi juga termasuk di antaranya ekspor.
Nah, pertanyaannya, apakah kita akan menarik investasi asing itu at all cost?
Jadi dengan biaya apa pun gitu ya.
Ini kan yang kita tidak inginkan ya.
Yang pertama, kalau tadi yang menjadi landasan kenapa perlu ada kebijakan paket ke-16 ini adalah untuk menekan defisit transaksi berjalan.
Nah, kita tahu, kita bedah masalahnya, defisit transaksi berjalan itu kan di antaranya didorong oleh defisit jasa, defisit pendapatan primer, dan yang terakhir di tahun ini juga defisit di perdagangan barang.
Jadi perlu dipetakan sebetulnya.
Yang mendorong sekarang defisit perdagangan barang misalkan ya.
Itu adalah kenaikan impor karena kita ketergantungan impor yang tinggi.
Nah, sektor-sektor manakah itu? Lalu juga ekspor kita ingin dorong karena selama ini tumbuh sangat lambat ya, terutama ekspor untuk sektor manufaktur.
Nah, yang manakah sektor itu yang akan kita tumbuhkan gitu ya.
Adakah match dengan sektor-sektor yang dibuka pada kebijakan paket kebijakan ke-6?
Nah, sektor jasa ini saya malah.
Lihatnya sangat sangat terang sekali itu tidak match dengan yang dibuka untuk DNI ini.
Tidak match karena yang mendorong defisit jasa itu yang paling besar adalah di sektor transportasi karena kita memang punya ketergantungan besar terhadap jasa transportasi dari luar untuk mendukung ekspor impor kita.
Itu yang paling besar.
Yang lain itu sebetulnya relatif kecil.
Nah, kalau kita tidak mendorong di sana, at least kita mendorong di sektor sektor yang kita unggul, seperti misalkan pariwisata.
Nah, jadi walaupun memang ada di sini kita lihat salah satunya misalkan pariwisata yang masuk ya ke dalamnya.
Nah, ini tapi itu dampaknya artinya pemetaan ya.
Pemetaan antara urgensi di sektor yang bersangkutan dalam kaitan untuk menekan defisit transaksi berjalan dengan yang dibuka itu saya pikir belum betul-betul jelas ininya pemetaannya.
Pak Faisal, kalau kita lihat balik lagi ke salah satu kebijakan yang tadi disebut adalah tax holiday.
Ini kan kebijakan yang sudah banyak dipakai di negara lain.
Dan pasti dinilai cukup efektif, oleh sebab itu banyak diadopsi kebijakannya oleh hampir negara-negara di seluruh dunia untuk menarik investasi asing gitu.
Apa yang membuatnya kurang efektif buat Indonesia?
Nah, seperti yang saya katakan tadi, semestinya kan ini menjadi refleksi bagi kita ya untuk melihat bahwa tax holiday sudah ada, negara lain juga ada, tapi kenapa masih sebagian investasi itu lebih tertarik ke negara lain.
Nah, akar permasalahannya di mana? Itu tadi.
Tax holiday kita kurang menarik dibanding negara lain begitu?
Menurut saya permasalahan yang utama investasi itu dulu, akar permasalahan harus diselesaikan.
Yang katakan dari sisi kepastian kebijakan itu yang dibutuhkan bagi investor gitu ya.
Kalaupun ada insentif dalam bentuk tax holiday atau tax allowance, tapi kalau permasalahan data pendasar dari sisi kepastian arah kebijakan, ya, konsistensi kebijakan itu tidak ada, saya pikir investasi juga akan susah untuk.
Konsistensi kebijakan ini ada hubungannya tidak dengan masa pemerintahan Jokowi JK yang tinggal satu tahun lagi, kemudian 2019 sudah masuk tahun politik begitu?
Ya, jadi kalau untuk konsistensi kebijakan itu tentu saja kita tidak melihat dalam jangka pendek ya.
Jadi dalam jangka menengah bahkan panjang itu yang kita butuhkan sebetulnya.
Tapi kalau pembuat kebijakannya diganti kan pasti ada chance bahwa akan.
Pertama, yaitu salah satu menjadi akar permasalahan yang kita mesti pecahkan bersama kan berarti.
Jadi ini tidak lantas kemudian berasosiasi pada satu pemerintahan tertentu.
Ini permasalahan yang lebih umum ya.
Jadi lintas periode, lintas kementerian menurut saya.
Nah, relaksasi di daftar negatif investasi, apakah ini bisa memberikan angin segar bagi investor yang katakanlah sudah blacklist statusnya?
Kalau sebetulnya beberapa sektor itu kan memang di.
Ditunggu oleh investor asing ya, yang selama ini mungkin masih masuk ke dalam DNI. Ya.
Jadi dengan dibukanya saya pikir investor investor yang memang sudah menyasar pada sektor sektor tersebut akan masuk, saya pikir.
Baik, sektor-sektornya mana saja Pak Faisal kalau bisa dirinci?
Yang dinanti-nantikan begitu, yang asing sudah sangat antusias untuk masuk.
Ya, kalau saya lihat di salah satu di antaranya ini misalkan sistem komunikasi data.
ini salah satu sektor sektor itu
Sektor yang strategis ya menurut saya karena dia berkaitan dengan informasi yang saya pikir ya menyangkut national security juga.
Jadi saya pikir dan ini kan sektor telekomunikasi ini juga yang pertumbuhannya yang sangat pesat ya di kita.
Sektor apa lagi, Pak, selain telekomunikasi data?
Beberapa di antaranya saya pikir juga di SDA ya.
Kalau di manufaktur saya pikir relatif secara umum tidak terlalu karena saat ini memang.
Sumber daya alam maksudnya.
sumber daya alam betul
Betul. Jadi kalau itu terutama yang kedua kalau di manufaktur mungkin agak kurang karena memang tekanan terhadap industri manufaktur saat ini memang cukup besar ya.
Ada pelemahan rupiah, ada peningkatan harga minyak.
Buruh juga ya.
Kemudian juga ada permasalahan sistem pengupahan.
Nah, jadi mungkin itu ya investor masih melihat-lihat dari sektornya mungkin.
Mungkin untuk sektor sektor manufaktur.
Hanya beberapa yang dari sisi kepastian market di dalam negerinya cukup besar, mungkin itu yang lebih menarik.
Misalkan makanan dan minuman contohnya ya.
Oke, Pak Faisal, isi dari paket terakhir adalah pemerintah juga mengatur devisa hasil ekspor sumber daya alam ini.
Bagaimanakah hal ini bisa menopang perekonomian khususnya ke neraca pembayaran Indonesia?
Ya, kalau yang ingin disasar adalah untuk stabilisasi nilai tukar.
Rupiah ya. Jadi.
Artinya sejauh mana kemudian US dollars yang didapatkan dari devisa itu di-convert ke rupiah sehingga menguatkan rupiah.
Saya pikir ini sepanjang masuk kepada sektor sektor yang memang ketergantungan impornya itu rendah.
Ya, seperti yang disebutkan tadi adalah sektor-sektor yang basicnya adalah ekstraktif sumber daya alam.
Jadi pertambangan juga ada perikanan ya.
Sepanjang itu bahan mentah, saya pikir itu masih cukup bisa ditolerir ya.
Beda dengan kalau misalkan dimasuk ke industri manufaktur.
Yang tingkat ketergantungan bahan baku impornya tinggi.
Tapi kalau ini karena dia memang berasal dari dalam negeri, ekstraktif dan bertujuan ekspor.
Saya pikir ini masih dari sisi pilihan sektor ya.
Saya pikir ini masih cukup cocok.
Oke, Pak Faisal, pertanyaan terakhir tadi Anda sudah katakan bahwa ini akan kurang efektif kalau dari penilaian Anda ya.
Nah, sekarang sudah ada jilid ke-16, apa yang harus dilakukan oleh pemerintah supaya ketidakefektifannya itu mungkin bisa berkurang?
Pertama saya katakan dulu bahwa yang saya maksud efektif itu dari sisi benefit secara besar.
Secara besar.
Tapi kalau dari sisi nilai investasi yang masuk bisa jadi cukup signifikan.
Nah, yang bisa dilakukan adalah memang memastikan sebetulnya satu dengan masuknya investasi asing ini.
Nah, kemudian dipetakan apakah sejauh mana kemudian kemitraan.
Sejauh mana sebetulnya value added itu bisa tercipta di dalam negeri.
Jadi jangan sampai masuk, tapi kita hanya mendapatkan contoh misalkan sepanjang.
Hanya dengan pembayaran pajak misalkan, jadi keuntungan finansial saja, atau dari penyerapan tenaga kerja kasar yang level rendah.
Jadi yang lebih strategis, misalkan kemitraan dengan UMKM atau juga misalkan transfer of teknologi.
Nah, ini kan yang juga cukup kita butuhkan untuk kita bisa naik kelas ya.
Nah, jadi hal-hal itu yang kita butuhkan di samping jadi orientasinya, paradigmanya jangan asal hanya nilai.
Nilainya saja yang masuk, nilai investasinya masuk gitu.
Tapi kita harus pastikan bahwa itu juga memang memperkuat dari struktur ekonomi kita dan juga melibatkan daripada pelaku ekonomi dalam negeri.
Oke, Pak Faisal, sekali lagi terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Itu tadi bincang-bincang saya dengan Direktur Eksekutif Center of Reform on Economic atau CORE Indonesia, Muhammad Faisal, mengenai kebijakan ekonomi jilid ke-16 dari pemerintahan Jokowi JK.
Tetaplah di CNN Indonesia Business, kami akan kembali hadir dengan informasi ekonomi dalam negeri terkait harga bahan pangan.